Demi Allah saya bersumpah.
Bahwa saya. Bahwa saya. Akan setia kepada.
Undang-Undang Dasar Republik Indonesia. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan. Serta akan menjalankan segala peraturan perundang.
Dengan seluruh-seluruhnya.
Demi Dharma Bakti bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan. Dalam rangka menjalankan tugas jabatan. Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dengan sebaik-baiknya. Dengan rasa tanggung jawab.
Tanggung jawab. Pengambilan sumpah jabatan.
Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saya mengambil sumpah.
Berkenaan dengan pengangkatan saudara.
Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara.
Bersediakah saudara untuk diambil sumpah?
Menurut agama Islam.
Apabila demikian, harap mengikuti.
Dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan setia kepada.
Akan setia kepada.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Dasar Negara Republik Indonesia.
Serta akan menjalankan segala
Peraturan perundang-undangan.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara.
Demi Dharma Bakti saya.
Kepada bangsa dan negara. Bahwa saya. Bahwa saya. Dalam menjalankan tugas jabatan. Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya. Bekerja dengan sebaik-baiknya. Dengan penuh rasa tanggung jawab. Dengan.